Terdakwa Putri Candrawati membacakan sendiri nota pembelaannya yang ia beri judul.
Surat dari jeruji, jika Tuhan mengizinkan, saya ingin memeluk putra-putri kami.
Salah satu isinya menyebut almarhum Yosua telah melakukan kekerasan seksual.
Yang membuatnya trauma, ketakutan, dan malu yang berkepanjangan.
Dalam pledoi yang dibacakan, Putri Candrawati menyebutnya
Sebagai ungkapan dari seorang perempuan yang disakiti.
Dihujam stigma, dipisahkan dari anak dengan tuduhan mengada-ada.
Sebagai korban kekerasan seksual, Putri menyebut bahwa ia dikucilkan.
Dan dituduh sebagai wanita tak bermoral.
Saya dihadapkan dengan tudingan serta fitnah oleh banyak pihak dari berbagai kalangan masyarakat.
Bahkan pejabat publik yang ikut beramai-ramai membantah dan mengucilkan saya.
Sebagai korban kekerasan seksual.
Majelis Hakim yang mulia, dengan tuduhan sebagai pelaku pembunuhan berencana.
Yang sampai saat ini tidak saya fahami. Tidak pernah saya menyangka.
Pada tanggal 8 Juli 2022 bisa terjadi.
Konstruksi yang dibangun dengan menambah aspek perselingkuhan.
Rasanya tidak pernah cukup untuk mendakwa saya sebagai pelaku pembunuhan berencana.
Namun juga menuding saya sebagai perempuan tidak bermoral.